Partai klasik syarat gengsi akan tersuguh di Stadion Jalak Harupat Minggu 22 Desember nanti.
PSM Makassar yang datang sebagai tamu laksana laskar compang-camping.
Empat pemain asingnya sudah pasti tidak bisa membela tim kebanggaan masyarakat Sulawesi Selatan ini.
Arsitek lapangan tengahnya William Pluim lebih dulu pulang ke Belanda akibat cedera engkel.
Sebelumnya, Bayu Gatra, Guy Junior, dan Abdul Rahman Sulaiman lebih dulu mengalami cedera.
Lalu Amido Balde harus diparkir lantaran menjalani hukuman kartu merah yang diraih di partai sebelumnya.
Ironisnya, Mark Klok dan Aaron Evans lebih memilih berlibur.
Alhasil PSM Makassar hanya berharap dari dua pemain naturalisasinya, Rafael Maitimo dan Ezra Walian.
Selebihnya, sejumlah pemain senior seperti Ferdinand Sinaga, Beni Wahyudi, Taufik, Munhar, dan Zulham Zamrun.
Lalu pemain muda Asnawi Mangkualam dan Reski Eka.
They get permission to go earlier with the holiday. Balde, I don't know why he don't come to the training.
The preparation for Bandung.
Good. We
We know which player are able to play, so we prepare a game with that players.
Kondisi tim Juku Eja diperparah dengan laga tandang tanpa kemenangan sekalipun.
Berikut masalah finansial serta konflik antara sejumlah pemain dengan pelatih Darije Kalezic.
Kondisi ini pula yang memaksa pelatih berkewarganegaraan Belanda ini memilih mundur.
Usai melaksanakan tugasnya menghadapi Persib Bandung.
Di tangan Kalajdzic, PSM berada di posisi 10 klasemen sementara dengan poin 44 dari 33 laga. 13
Kali menang, 5 kali seri, dan 15 kali kalah. Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.